Selanjutnya bagi Anda penggemar superhero dari DC Comics tentu sudah mengenal sang pahlawan asal Gotham City, The Dark Knight alias Batman.
Nah, di penyelenggaraan Indonesia International Motor Show 2019, mobil milik Batman atau lebih dikenal dengan nama Batmobile ini ikut dipamerkan.
Batmobile ini juga sempat melaju mengelilingi kawasan outdoor JIExpo dan berikut keseruannya. Kendaraan ini adalah Batmobile yang digunakan pahlawan super dari DC Comics, yakni Batman, untuk menumpas kejahatan. Batmobile ini merupakan replikasi dari Batmobile yang digunakan dalam dua film layar lebar Batman yang diperankan oleh aktor Amerika Serikat Michael Keaton, yakni The Batman tahun 1989 dan juga The Batman Returns tahun 1990. Siap.
Dari luar negeri, melainkan hasil karya modifikator Indonesia.
Dengan menggunakan basis mesin 5200 cc 8 silinder milik Chevrolet Corvette buatan tahun 1900.
Teknisnya sih basicnya mobil ini itu dari Chevrolet Corvette Stingray tahun 8.
Terus untuk mesinnya sendiri kita pakai mesinnya Corvette asli, small block 327 atau kalau di convert jadi 5200 cc.
Kendala pasti banyak ya gitu, sampai sekarang pun kita juga masih banyak kendala. Namanya juga kita ngebangun mobil lah gitu loh.
Jadi trial and errornya itu juga masih banyak, terutama di bagian mesin sih.
Modifikator pun harus menambah panjang sasis utama mobil ini untuk dapat menopang bodi mobil yang berbahan fiber.
Dengan aslinya dan bisa dipamerkan di ajang IIMS 2019 ini.
Mobil hasil rumah modifikator asal Jakarta LE Modifikator ini berhasil memikat ratusan pasang mata dari pengunjung yang hadir, terkhusus anak-anak.
Habis lihat mobil Batman, ini kesannya aku luar biasa suka banget.
Aku pengen punya sekaligus, tapi you know, itu bikin aku jadi hatinya pengen.
Jadi.
pengen jadi batman
Pengen jadi Batman? Iya. Ngefans banget emang sama Batman?
Ya, aku sebenarnya pas tahun 2017 aku udah pernah nonton.
Salah satu alasan datang ke tempat ini karena ada mobil ini atau gimana?
Sebenarnya tuh ayahku suka motor, jadinya pengen coba.
Tapi begitu aku lihat ini rasanya aku pengen tetap di sini.
Nah, di belakang ini mobil apa sih, tahu?
Mobil Batman. Tahu. Suka nggak sama Batman?
Nah, kesannya ngeliat mobil Batman ini gimana tampilannya nih?
Keren, bagus.
Pengen punya nggak?
Beberapa pengunjung pun mencoba mengabadikan diri bersama mobil yang dalam film layar lebarnya.
Diceritakan bermesin turbin ini.
Replika Batmobile kreasi anak negeri ini bisa dilihat oleh pengunjung IIMS 2019.
Hingga tanggal 5 Mei mendatang yang berlokasi di antara Hall A1 dan Hall D Arena JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Albi Pratama, Wahyu Ramadan, Jakarta.